Dulu Bapak melakukan ini semua karena Pebri belum bisa mandiri kan?
Belum bisa apa-apa karena Febri masih kecil.
Tapi sekarang Febri udah dewasa. Febri ingin membantu Bapak.
Pebri masih kecil.
Kalau Bapak terus memperlakukan Febri kayak gini, Febri lama-lama jadi manja.
Gak bisa urus keluarga.
Kalau Bapak sayang sama Febri, tolong biarkan Febri jadi anak yang mandiri.
Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam. Om. Beda ya? Iya. Febrinya ada, Om?
Ada di dalam.
Kok kamu tahu Febri ada di dalam?
Kan kita baru datang.
Ada perlu apa?
Kita teh mau ngajak Febri ke Bogor, Om.
Jenguk teman yang lagi sakit.
Febrinya sedang tidak enak badan.
Jadi sepertinya kalian pergi ke Bogornya tanpa Pebri.
Tidak apa kan?
Kalau gitu kita permisi dulu ya.
Doi, saya lihat Febri dulunya.
Tadi kamu bilang Febri ada di dalam.
Sekarang baru kamu mau lihat.
Kamu mah aneh kum.
Udah berapa kali Papa bilang.
Kamu ngapain ngerjain kayak beginian?
Ini sih urusan bapak.
Ini tuh pekerjaan perempuan, Pak.
Bukan pekerjaan Bapak.
Dulu Bapak melakukan ini semua.
Karena Pebri belum bisa mandiri kan?
Karena Pebri masih kecil.
Tapi sekarang Febri udah dewasa.
Febri ingin membantu Bapak.
Pebri masih kecil.
Kalau Bapak terus memperlakukan Febri kayak gini,
Febri lama-lama jadi manja.
Nggak bisa urus keluarga.
Kalau Bapak sayang sama Febri.
Tolong biarkan Febri jadi anak yang mandiri.
Yang namanya mandiri itu, Pep.
Bukan berarti kamu nyetrika sendiri.
Nyuci sendiri, ngepel sendiri.
Jemur sendiri, makan sendiri.
Yang namanya mandiri itu.
Kamu bertanggung jawab pada diri kamu sendiri.
Bertanggung jawab terhadap masa depan kamu nanti.
Masa depan kamu nanti itu bukan jadi pembantu di Arab.
Tapi jadi sarjana.
Menjadi sarjana bukan berarti menyerahkan semua tugas Febri ke Bapak.
Febri gak tega lihat Bapak capek.
Febri juga ingin berbakti sama Bapak.
Kalau Pebri sayang sama bapak.
Pebri gak tega lihat Bapak capek.
Pebri pengen berbakti sama bapak.
Kamu belajar yang benar.
Belajar yang sungguh-sungguh.
Kalau urusan kayak begini ya.
Tidak usah belajar.
Nanti kamu juga bisa sendiri.
Sekarang kamu belajar sana.
Kalau dibilangin tidak begitu dong, Neng.
Neng, nggak boleh cemberut begitu sama orang tua.
Bapak juga begitu kan sama anak sendiri?
Bohong sama teman-teman Febri.
Kalau Pebri sakit beneran gimana?

Thank you.
bapak juga begitu

bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
bapak juga begitu
Katanya kita mau jenguk, tapi kok malah ke sini sih?
Teman-teman minta kita tunggu di sini.
Biar kita bisa bareng ke rumah sakitnya.
karanya kita mau jenguk tapi kok malah kesini sih
berarti kita balik geibel
mungkin mereka sudah rindu banget gitu
mungkin mereka sudah rindu banget gitu
aku tak tahu
bisa aku dia
Gak tahu, Klau.
War, kita teh jalan yuk.
Kamu aja ke laut duluan. Nanti Edward nyusul.
Pesta pernikahan teh ternyata gak mudah ya, A.
Kita jalanin aja apa yang ada, ya.
Bisa berantakan semuanya.
Emak udah bangun?
Sebentar lagi maghrib.
Lebih baik kamu pulang.
Asobri pulang dulu ya.
Saya jadi nerusin nyetrika.
Kamu sekarang sama sama saya ya, Kum.
Sekarang kan rencananya kita mau ke Bogor.
Saya yang lupa, Doi, kamu yang ingat.
Tapi besok sajanya sudah sore.
Sudah mau maghrib.
Saya pulang dulu ya, Kum.
Cuy, kalau besok kamu ke rumah.
nggak usah bayar ya
nggak usah bayar ya
Ah, kamu kan.
nggak usah bayar ya
nggak usah bayar ya
Udah nggak.

Ah, teu.
Sudah, terima saja rezeki.
Kalau begitu apa permisi dulu.
Cep, balik yuk.